Diduga dipukul kepala sekolah, seorang murid SMK di Nias Selatan, Sumatera Selatan meninggal dunia.
Keluarga korban berharap pelaku segera dihukum.
Suasana duka menyelimuti rumah seorang pelajar sekolah menengah kejuruan SMK Negeri 1 Siduaori.
Kecamatan Sidua Ori, Kabupaten Nias Selatan, Sumatera Utara, Yaredi Nduru.
Kerabat dan tetangga melayat untuk memberikan penghormatan kepada korban.
Menurut rencana, jenazah Yaredi akan dimakamkan tepat di depan rumah.
Berdasarkan keterangan korban ke pihak keluarga, korban sempat dipukul oleh kepala sekolahnya beberapa kali di bagian kepala dan tangan.
Pemukulan dilakukan lantaran korban dan 7 orang temannya tidak menjalankan tugas dalam praktik kerja lapangan industri.
Di kantor Kecamatan Siduaori.
Sejak saat itu, siswa SMK tersebut sering mengalami sakit kepala sampai akhirnya harus bolak-balik dirawat di rumah sakit.
Dari hasil pemeriksaan, salah satu saraf korban tidak berfungsi.
Selama sebulan menahan rasa sakit, korban pun akhirnya meninggal dunia pada 15 April atau sebulan pasca korban jatuh sakit.
Pihak keluarga melaporkan kejadian ini ke pihak kepolisian.
Mengalami penyakit ini disebabkan oleh bekas pukulan kepala sekolah.
Sebab anak kami sebelum dia dipukul oleh kepala sekolahnya, dia sehat-sehat saja dan tidak ada penyakit lain.
Nah, semenjak dipukul oleh kepala sekolah, itulah awalnya penyakit anak kami.
Hingga saat ini dibawa mati penyakit yang dirasakan oleh anak kami.
Sejak awal dipukul, memang di hari pertama itu anak kami juga tidak memberitahu.
Kami pun sebagai orang tua tidak tahu.
Oleh karena anak kami juga tidak memberitahu kami apa sebabnya kenapa kepalanya sakit.
Jadi setelah beberapa hari.
Kami menderita sakit kepala semakin parah.
Sehingga anak kami itu berteriak-teriak menjerit-jerit.
Menindaklanjuti laporan keluarga korban.
Polisi memeriksa 9 orang saksi, termasuk teman korban dan guru yang ada pada saat kejadian.
Kepolisian Resor Nias Selatan, Sumatera Utara juga menggelar otopsi jenazah korban.
Terkait dengan kasus kematian atas namanya Reni Nduru, bahwasanya kasus ini dalam masih penyelidikan.
Jadi udah ada sekitar 9 saksi yang kita periksa, termasuk kawan-kawan dari korban.
Termasuk juga guru yang hadir pada saat kejadian.
Jadi untuk memperjelas apa penyebab kematian dari korban atas nama Yari Rinduru.
Otopsi ini kita datangkan tim dari Medan, Rumah Sakit Bhayangkara Medan, baru hari ini bisa terlaksana.
Jadi nanti tergantung dari hasil otopsi.
Mungkin saja nanti ada semacam jaringan yang akan dibawa ke lab dan itu butuh waktu juga pemeriksaannya.
Dan tidak bisa di sini dan akan dibawa ke Medan.
4 atau 5 hari hasil pemeriksaan.
sementara itu pihak dinas pendidikan provinsi sumatra utara juga menyayangkan tindakan pemirsa
Yang mengakibatkan korban hingga meninggal dunia.
Sementara itu, pihak Dinas Pendidikan Provinsi Sumatera Utara juga menyayangkan tindakan pelaku.
Dan sudah meminta keterangan dari kepala sekolah tersebut.